Saat melakukan verifikasi Stadion Gelora Bung Tomo pada Kamis sore,
Tim verifikasi PSSI didampingi manajemen Persebaya.
Verifikasi meliputi seluruh Stadion Gelora dari bagian utama dan pendukung.
Tim verifikasi menilai Stadion Gelora Bung Tomo sudah layak meski masih terdapat beberapa kekurangan.
Seperti keamanan jalur tangga antar penonton dan pemain.
Ataupun sistem keselamatan dan kesehatan kerja.
Kita udah keliling, memang masih banyak perbaikan sih.
Ada tangga di situ antara pemain sama penonton mungkin dibatasi supaya pemainnya juga aman.
Kita memberikan safety sebagus mungkin.
Manajemen Persebaya Surabaya mendaftarkan Gelora Bung Tomo sebagai home base club.
Setelah direnovasi total oleh pemerintah kota Surabaya.
Guna persiapan Piala Dunia U20 yang dijadwalkan pada tahun
ketika ini perusahaan berhasil menemukan perusahaan yang berhasil
Kelayakan Stadion Gelora Bung Tomo sebagai home base Persebaya ini menjadi syarat.
Agar Persebaya mendapat lisensi dari AFC.
Ya, hari ini ada verifikasi faktual ya dari tim AFC Licensing PSSI.
Kaitannya ini dengan proses lisensi klub Persebaya.
Tadi siang kita verifikasi administrasi.
Setelah itu dilanjut verifikasi faktual di stadion yang nanti akan dipakai untuk Piala Dunia.
Dari Serang, Banten, Dewan Komisaris PT PP Persero bersama Kapolda Banten.
Melakukan kunjungan kerja ke Stadion Banten yang terletak di Kecamatan Curug, Kota Serang.
Proyek pembangunan stadion senilai 874 miliar rupiah itu ditargetkan selesai pada Desember 2024.
Dan mulai dapat digunakan pada Maret 2022 mendatang.
Sampai dengan awal September 2021, progres keseluruhan pembangunan stadion telah mencapai 69,51%.
Prosesnya saat ini sudah hampir 69%.
Jadi melebihi target, kita melebihi target dan sekarang sudah mencapai 69%. Dan
Kita mulai operasionalkan di bulan Maret di 2000.
Stadion Banten ini memiliki kapasitas 30.000 penonton dan diklaim sebagai stadion bertaraf internasional.
Tim Liputan CNN Indonesia.